Yang pernah bertemu denganmu kemarin malam.
Udah gak apa-apa, biar nanti saya yang beresin.
Eh, Dung, tunggu.
Sama bunga-bunga mau buat apa?
Mulai mengobati Non.
Bawa masuk. Cepat.
Sejak pagi saya tidak melihat Anda.
Begitulah Mama Kila.
Apa ada larangan untuk berjalan untuk mencari hawa segar?
Kalau salah satu pasien kami.
Aku hanya ke kebun ingin makan singkong bakar.
Itu saja, Bu.
Aku pergi sebentar, diributin.
Tetapi Lela menghilang sejak malam.
Malah didiamin saja. Gini, Nek.
Kami mau kabar.
Laila. Iya. Laila.
Maaf, seluruh penghuni yang ada di sini diminta berkumpul di kamar Ibu Sari.
Kecuali kamu, Astuti. Karena kamu pasien yang baru.
Ini Pak Kardi.
Pasti Pak Dayat.
Tumben, ada apa ini, Pak?
Mari silakan.
Saya sudah mencarinya ke mana-mana.
Tidak baik mengungkit-ungkit keburukan orang.
Saya tertidur saat Nonlela pergi.
Dan saya baru bangun ketika Boma membangunkan saya.
Laila adalah pasien yang gawat.
Karena itu dia tidur sekamar dengan saya.
Supaya mudah diawasi.
Dan saya sedang merawat Joko waktu itu.
Dan saya lupa mengunci pintu dari luar.
Dia sedang tidur nyenyak waktu Laila menghilang.
Saya sedang meditasi, Pak.
Memang benar saya mendengar suara Laila berteriak-teriak.
Tapi hal itu udah biasa, Pak.
Karena memang dia sakit jiwa.
Ya, makanya itu saya nggak keluar kamar.
Oh ya, Nyai. Untuk sementara,
Kemungkinannya minggat dari rumah atau kehilangan.

Nggak dikunci kok. Jangan berantem.
Aku Laila, yang pernah bertemu denganmu.
Kemarin malam. Bukannya kamu sudah Aku ingin.
Yang sudah terjadi di rumah ini. Sekarang ikut aku ke ruang tengah.
bagaimana kita bisa keluar
Aku
yang pernah bertemu denganmu kemarin malam
aku ingin memberitahu sesuatu padamu

Duduk.
Bawa dia ke kamarnya.
Ini tidak pantas. Kita harus menunggu paling.
Tidak sampai tengah hari. Bagaimanapun keluarganya harus tahu.
Mereka sudah diberitahu.
Lewat suara gue. Mengapa cepat-cepat dikuburkan?
Kita tidak dapat menunggu lebih lama.
Tidak mungkin hidup kembali.
Atau besok bukan persoalan.
Kita tidak bisa menunggu.
Mayat ini akan membusuk.
Tidakkah kamu dapat mencium baunya?
Tapi mayat ini harus disembayangkan.
Kamu boleh melakukannya.
Setelah kami menyemayamkannya.
Ke dalam peti mati ini.
Mau masukin ke dalam peti.
Mayat ini harus dikafani, Bung.
Kami hanya pelaksana.
Bukan urusan saya.
Begini ya, Pak Komar.